Seorang pencuri di Kabupaten Cirebon nyaris tewas dihakimi warga.
Pelaku yang beraksi di sebuah rumah kos menjadi sasaran warga yang geram dengan maraknya aksi pencurian.
Polisi kesulitan mengevakuasi pelaku karena dihadang ratusan warga.
Penangkapan mencuri komputer jinjing atau laptop ini terjadi di Desa Purwawinangun,
Kecamatan Kedawung, Kabupaten Cirebon, Minggu petang.
Warga yang geram langsung menghujani pelaku dengan pukulan dan tendangan meski pelaku terus menyangkal.
Pelaku mencuri komputer jinjing dan telepon genggam di sebuah rumah kos Putri pada Minggu pagi.
Pelaku kemudian menyembunyikan barang curiannya di semak-semak.
Warga yang mengintai langsung menyergap saat pelaku mengambil kembali barang curian.
Nggak mungkin masuk jam 5.30.
Oh, udah di dalam rumah berarti?
Bukan di lingkungan, mencari rumah-rumah yang kosong.
Nah, kemudian dia masuk ngambil laptop sama HP.
Nah, kemudian orang menjerit, itu ada maling, kemudian lapor polisi, polisi datang.
Dilacak HP-nya dan laptop masih ada di taman.
Nyawa pelaku bisa diselamatkan setelah petugas kepolisian datang ke lokasi.
Namun petugas sempat kesulitan saat akan mengevakuasi pelaku.
Warga bergerombol dan menunggu kesempatan untuk menghakimi pelaku.
Pencurian di rumah kos belakangan kerap terjadi di kawasan Kedawung, Cirebon.
Dalam sepekan terakhir saja, sedikitnya ada 3 kasus pencurian di rumah kos.
Hairudin Imawan, Cirebon.